Pelan-pelan aja no jalannya.
Tuh kan, aduh duh.
Ada yang sakit ya? Duduk dulu deh, duduk.
Aku benar-benar gak habis pikir.
Aku udah talak Elsa.
Tapi masih aja.
Perceraian ini belum sah di hadapan hukum.
Untuk mastiin Ricky sama Elsa itu ada atau enggak.
Saya tahu, Pak.
Di tempat saya tadi dipukul itu ada CCTV.
Kita bisa cek di situ, Pak.
Iya juga, ini kan rumah sakit ya.
Pasti ada CCTV-nya.
Kayak gue harus cari tahu.
Di CCTV itu ada gue atau enggak?
Aduh, mana lagi ruang CCTV-nya?
Nino mau ngelaporin gue ke polisi sekarang.
gue tuh bingung deh sama lo
Sekarang ditambah lagi bikin Mirna pingsan.
Gue mau dilaporin, Rick.
Lo itu kan buronan, Rick.
Udah deh, sekarang gini ya.
Lo bantuin gue cari ruangan CCTV.
Karena kalau misalkan di CCTV itu ada gue.
Kenapa gue gak kepikiran ya?
Waktu gue mukul Mirna tadi.
Lo masuk CCTV gak ya, Sa?
Kalau bertindak itu dipikir dulu, Rick.
Ngeliat si Mirna marah-marahin lo.
Makanya gue senekat itu, Sa.
Udah, sekarang gini aja.
Lo bantuin gue cari ruangan CCTV.
Gimana pun caranya, bantuin gue sekarang.
Yaudah biar gue.
Ke ruangan CCTV sekarang ya.
Lo sekarang di mana?
Tapi kalau gue masuk, gue harus muter rumah sakit ini dulu, Sa.
ini gue deket rumah sakit ini
Ke sini ya, cepet ya.
Yaudah, gue ke sana sekarang, gue tutup teleponnya ya.
Jangan main langsung pergi gini dong.
Kenapa kamu gak suka sama Andin?
Ada di posisi aku kayak gimana?
Aku pacar kamu bela-belain datang ke sini karena hubungan LDR kita tuh lagi nggak berhasil, Sal.
Padahal sebelumnya kita nggak pernah ada masalah.
Mau kamu bisnis trip berminggu-minggu pun.
Tapi giliran kamu ke Jakarta,
Komunikasi kita aja gak lancar.
Terus kamu dengan entengnya nanya kenapa aku nggak suka sama Andin.
Aku nggak mungkin dong nggak suka sama orang kalau nggak ada alasannya.
Aku gak suka di tiap kita komunikasi.
Kamu selalu nyebut nama dia dan Reina.
Sekarang aku paham.
Aku udah ngerti sekarang.
Tapi kamu jangan main pergi-pergi dong. Kita.
Kita coba cari solusinya bareng-bareng ya.
Kalau nggak biar mama aja deh.
Aku kenapa bisa gak peka banget sih?
Tiap aku bahas keluarga Pondok Pelita.
Ekspresi Sienna pasti berubah.
Tapi tiap aku tanya,
Dia selalu jawab.
Dan selalu coba untuk tetap suportif.
Dengerin aku cerita tentang keluarga Pondok Pelita.
Aku nggak tahu.
Ternyata selama ini dia nggak nyaman.
Terutama sama Rena sama Andin.
Kayaknya sekarang aku harus.
Telepon-telepon aja nggak diangkat.
Kayaknya aku harus ke Pondok Pelita dulu.
Kasih informasi DNA itu ke Andin sama Tante Rosa.
Setelah itu selesai.
Baru aku samperin Sienna.
Kelarin semua masalah ini.
Ini harus diselesaikan satu persatu.
Biar nggak ada lagi salah paham.
Kalau aku ngingetin kamu soal hubungan kita.
Atau momennya aja nggak pas.
Karena kamu masih mikirin Andin dan Reina.

aku gak suka di tiap kita kau nikahin

Kamu selalu nyebut nama dia dan Reina.
Kita mau pergi ke mana? Mau pulang atau ke mana sekarang?
Aku rasa yang aku harus beresin.
Lebih dulu adalah masalah Elsa.
Dia nggak boleh seperti itu.
Itu namanya tindak kriminal.
Ya, mau bicara baik-baik.
Kan yang dilakukan dia udah tindak kriminal.
Masa mau bicara baik baik?
Elsa harus dapat ganjarannya.
Apalagi dia udah kerja sama sama Ricky.
Aku cuma harap semuanya bisa selesai.
Sebaiknya aku chat Bu Sarah.
Aja deh ngebahas masalah ini.
Bu Sarah, ini Nino udah keluar dari rumah sakit.
Saat ini saya sedang bersama.
Nino bilang dia akan laporin Elsa ke polisi malam ini juga.
Saya udah gak bisa cegah Nino.
Karena Elsa dianggap kerjasama dengan Ricky.
Soal kasus pemukulan Nino.
Dan juga pemukulan Mirna di rumah sakit siang ini.
Ricky juga pelakunya.
Dia kerja sama sama Elsa.
Tadi itu kan dia pamitnya mau pergi.
Kenapa tiba-tiba ada di rumah sakit tempat Nino dirawat?
Ini kok cucu oma yang cantik mukanya tutut gini.
Tadi Rena udah ketemu sama Nino.
Terus Rena bilang.
Rena gak mau ngeliat aku sedih lagi.
Kamu tuh anak baik sekali sih.
Gak kepengen lihat mamanya sedih.
Senyum dong.
Iya.
Aku kan udah tahu.
Kok
Frozen itu bohong.
aku juga tau baik ternyata gak baik
Om Baik ternyata.
ternyata gak baik
Gak baik.
ternyata gak baik
Oma ngerti perasaan kamu.
Tapi ada hal-hal yang memang.
Saat ini.
Rena belum paham dan belum mengerti betul.
Once kamu sudah beranjak besar.
Kamu pasti akan mengerti semua permasalahan.

Dan Oma cuma minta satu.
Rena mau gimana pun juga.
Tidak boleh sebel.
Tidak boleh benci sama Tante Frozen.
Ataupun sama om baik.
Dan Rena juga nggak boleh bilang bahwa.
Om baik ternyata gak baik ya.

Maaf, saya mau permisi dulu mau beresin tempat tidur anak-anak.
Om Sal capek ya?
itu baik banget loh
Tuh sana. Itu baik banget tuh anak kamu tuh baik banget sih.
Baik banget ya langsung ditawarin minum.
Aku sama Randy udah ke tempat yang mengeluarkan surat tes DNA itu.
Ya, awalnya kita nggak dapat akses, kita coba berkali-kali tapi tetap sulit.
Sampai akhirnya datang temennya Randy namanya Yolanda.
Anda asistennya Amar itu ya.
Yolanda datang, dia ngakunya dari Amar Mahendra Law Firm. Iya.
Terus akhirnya dia.
Bantu aku sama Randy. Oh.
Untuk dapat akses surat.
Dan setelah kita.
Bisa dapat akses.
Saya lagi chattingan sama bapak saya. Bapak mau ngasih info penting apa ke Bapak? Mana ya? Tuh kan benar. Ya namanya rumah sakit pasti ada ruang CCTV.
Ini bisa jadi barang bukti.
Ini semua gara-gara lo ya, Rick.
Gila ya?
Kenapa sih nekat banget?
Dan CCTV ini bisa jadi bukti buat gue.
Lu gak.
Mau di penjara ya, Rick?
Kalau ngelakuin sesuatu dipikir dulu dong.
Tapi jangan di sini, takutnya ada orang.
Sebelah sananya.
Halo?

Kamu nih mau apa lagi sih?
Ya Allah, kamu itu gak ada capek-capeknya sama sekali bikin masalah.
Sampai kapan sih, Sa?
Apa sih, Ma?
Kok tiba-tiba marah kayak gini?
Kamu gak usah bohong.
Kamu gak casting kan? Kamu di rumah sakit.
Aku cuma ngeliatin Nino dari jauh doang.
Kamu tahu nggak?
Kamu itu dituduh sama Nino.
Bekerja sama dengan Ricky.
Bahkan Bu Chandra bilang.
Mirna tadi dipukul di rumah sakit.
Kamu itu apa sih yang ada di kepala kamu?
Kamu mau bikin mama sama papa.
Kepikiran kamu terus kayak begini.
Mau bikin kami berdua sakit, Sa.
Gak akan selesai masalah.
Kalau gue di sini aja.
Gue harus pulang sambil cari solusi buat masalah ini.
gue harus pulang sambil cari solusi buat masalah ini
Udah mah, gini aja.
Aku pulang sekarang ya.
Aku jelasin semuanya ke mama ya.
Oke, Mama tunggu sekarang.
Semoga Ricky benar-benar bisa hapus.
Rekaman CCTV itu.
Ini Elsa sama Nino harus tahu ini.
Ya, menurut mama juga kamu harus.
Keisha itu bukan anak kandungnya kan.
Berarti selama ini si Ricky itu sudah berbohong.
Ya kemungkinan mereka nggak jadi pisah gitu loh.
Bener sih.
Saya juga dengan begitu.
Semoga aja hubungannya bisa.
semoga aja hubungannya bisa membaik
Mereka jadi kembali bersama lagi.
Tapi since sudah talak, I don't think so, Tante.
Ya, tapi mungkin aja kan.
Nggak ada salahnya dicoba.
Rumah tangga mereka kan cuma karena.
Memang bukan anak kandungnya.
Gak diangkat juga.
Kamu kenapa nggak coba telepon orang tua kamu aja?
Maksudnya kan si Elsa.
Masih tinggal bareng mereka kan?
Gak diangkat juga loh.
Coba papa ya, mungkin lagi pada sibuk kali.
Nomor yang Anda tuju sedang atau berada That's weird. Papa juga gak aktif loh nomornya.
Oh, Pak Surya nggak aktif nomornya?
Bu Sarah juga nggak?
Aku mendingan ke rumah mereka ya, Ma ya.

Aja dulu kondisi, takutnya kenapa-napa kan.
Tapi kamu jangan sendiri.
Tante boleh minta tolong kamu temani Andin ke rumah Pak Surya.

Tante gak mau Andin pergi sendiri.

Sebenarnya aku harus nemuin Sienna sekarang.
Tapi karena ini permintaan Tante Rosa.
Om.
Boleh, Tante, boleh.
Enggak, aman aman. Aku anterin aja.
Benar gak apa-apa.
Ya, sebentar juga sih.
Aku juga nggak jalan-jalan kan cuma.
Aku mau ngasih tahu.
Terima kasih banyak.
Boleh langsung diminum gak nih?
boleh langsung diminum ya
Boleh. Boleh ya, langsung minum ya. Sayang.
Mama sama Om Sal mau pergi dulu sebentar ya.
Kan? Iya. Jadi.
Rena di rumah sama oma sama Askara ya.
Mama bentar doang kok, cuma ada urusan dulu.
Yaudah, kalau gitu mau jalan sekarang.
Jalan dulu.
Tante ya.
Terima kasih ya sayang air minumnya.
Om Sal jalan dulu ya.
Saya mama jalan dulu ya.
Terus kamu mau cerita apa?
Cerita tadi gimana?
Mbak Siska kok diem aja ditanyain sama Kiki?
Itu mau.
Info penting apa ke Bapak?
dengar ya mbak kiki
Saya hormat ke Mbak Kiki.
Tapi Mbak Kiki itu sudah terlalu kepo.
Dengan ingin tahu privasi saya.
dengan ingin tau privasi saya
Mbak Kiki tahu kan apa itu privasi?

Ya jelas tau lah Kiki privasi itu apa.
Tapi Mbak Kiki itu seolah-olah kayak bos di sini.
Saya tersinggung dengan
Lah kok dia marah? Kok malah balik marah?
Oma pengen ngobrol sama kamu.
Kamu sekarang kayak.
Sebel sama om baik.
Tapi kamu gak boleh.
Manggil om baik tuh om yang gak baik lagi.
Kita tidak boleh menanamkan.
Atau punya rasa sebel atau benci.
Ke orang lain.
Gak enak loh, ya kan?
Apalagi kita sebel sama orang kan hati kita jadi nggak enak.
Nggak boleh ya sayang ya.
Iya, lagi pula kan juga ya.
Dulu kan Om Baik juga sering.
Apa ya, sering berbuat baik juga sama Reina.
Ya, Om Baik itu sebenarnya kan sayang.
Jadi kalau Rena sebel.
Rena nggak boleh nyebut dia jadi om yang tidak baik.
Saya tiba-tiba datang.
Dan mengganggu waktunya.
Kamu kok mukanya sedih?
Kalau keberadaan saya di sini.
Lebih baik saya resign aja.
Gak diterima, kenapa ya?
Gak ada masalah sama kamu.
Bukan, Bu, bukan.
Tapi sepertinya Mbak Kiki nggak suka.
Kalau Kiki nggak suka sama Mbak Siska.
Tadi kan saya.
Kirim pesan ke bapak saya, Bu.
Saya mau ngasih tahu.
Ke bapak saya bahwa.
Saya sudah sampai di rumah.
Tapi Mbak Kiki nggak percaya sama saya.
Dan dia memaksa saya untuk
Mbak Kiki sempat baca kalau itu pesan.
Untuk bapak saya.
Terus Mbak Kiki nuduh saya.
Dan dia memaksakan saya untuk menceritakan.
Padahal itu beneran bapak saya, Bu.
Tapi dia tuh nggak percaya, Bu.
Kirim pesan untuk orang lain.
Ceritanya nggak kayak gitu, Ibu Rosa.
Mbak Kiki kasih pesan ke saya.
Selain Bu Andin dan Bu Rosa.
Mbak Kiki di rumah ini bosnya juga.
Karena saya di sini baru.
Melihat dan memaksa saya.
Untuk meriksa handphone saya.
Terlalu jauh, Mbak, dan itu privasi saya.
Belum ada yang diangkat sih teleponnya.
Apa aku coba telepon lagi kali ya?
Bye.
ya allah elsa
Juta.
Mau sampai kapan bikin mama seperti ini?
Nino mau melaporkan Elsa ke kantor polisi.
Soal pemukulan Nino.
Sampai Nino masuk rumah sakit.
Kalau Elsa bekerja sama dengan Ricky.
Mirna juga sempat dipukul sama Ricky.
Di rumah sakit.
Nino pun beranggapan.
Kalau mereka itu bekerja sama.
Elsa sama Ricky kerja sama lagi.
Ini kok kenapa bisa jadi kayak gini sih?
Mirna di rumah sakit.
Terus abis itu Mirna dikeroyok sama Ricky.
Muncul dan menyerang Mirna?
Mama juga gak ngerti.
Terus sekarang Ninonya.
Lagi mau jalan ke kantor polisi.
Emang dia lagi nggak dirawat?
Udah, Nino udah jalan menuju kantor polisi.
Karena dia memang udah keluar dari rumah sakit.

Takut.
Takut sekali Elsa itu kena perkara lagi.
Berapa kali lagi sih, Sa?
Mau berapa kali lagi Mama harus nampar kamu?

supaya kamu ngerti
Supaya kamu mikirin mama dan papa.

kami akan jemput mama sama elsa
Udah jam segini giliran ganti shift.
Masih aja belum datang.
Gimana gue mau masuk?
Kalau di dalam masih ada orang.
Padahal gue gak boleh bohong.
Waktu.
Ntar keburu Nino lapor polisi lagi.
Juga datang.
Jadi gue aman.
Nah, ini dia.
Gini doang gampang lah.
Loh, Anda siapa?
Kok bisa masuk-masuk ke sini?
Katanya ruangnya di sini.
Pak Prapto, nggak ada yang namanya Pak Prapto di sini.
Ya udah Pak, kalau gitu saya mau nelfon beliau dulu.
Saya mau nanya ruangannya di mana.
Kok orang itu mencurigakan ya?
Aku ada info yang penting yang mau aku sampaikan ke kalian.
Ini sebenarnya gue sama mama mau dibawa ke mana?
Hah? Sa, kamu bisa diem dulu nggak?
Mama percaya sama Andin.
Biarin aja, Mama juga gak tahu Andin mau bawa ke mana.
Yakin Andin tahu yang terbaik buat kamu.
Gini ya, Mbak nggak bisa ngasih tau info sekarang.
Karena Mbak pengen ngasih taunya tuh di depan Nino.
Supaya Nino tidak bawa kamu ke kantor polisi.
Dan bisa mencabut gugatan perceraian kalian.
Udahlah, gak usah sok-sok nyenengin gue.
Kalau nanti ujung-ujungnya gue akan dibanting.
Lebih parah dari sebelumnya.
Tolong dong kamu sekali-sekali percaya sama kakak kamu.
Daripada kamu percaya sama Ricky.
Gue foto Andin sama Sal ah yang lagi berduaan.
mbak punya informasi yang mbak harap semoga ini bisa melunakan hati nino
Mbak punya informasi yang Mbak harap semoga ini bisa.

Di mana dia bisa cabut lagi gugatan perceraian itu.
Karena apa?
Pak Randy sama Yolanda itu mencari info.
Yang di mana ternyata tes DNA itu palsu.
dibuat sama riki
Dibuat sama Ricky.
dibuat sama riki
Maksudnya gimana sih, Mbak?
Agak aneh sih.
Kalau Ricky benar-benar yakin bahwa dia adalah ayah biologisnya Keisha.
Kenapa dia sampai harus sabotase rem mobilnya Nino pas Nino mau tes DNA?
Itu untuk apa?
Nah, berangkat dari pemikiran itu, akhirnya saya sama Andin terpikir untuk mencari tahu.
Dan ya, seperti yang dibilang Andin tadi, setelah saya, Randy, dan Yolanda ke labnya langsung.
Makanya sekarang kita mau ke kantor polisi untuk melaporkan Ricky.
Dan pastinya kamu tahu kan Ricky ada di mana.
Pelan-pelan aja no jalannya.
Tuh kan, aduh duh.
Ada yang sakit ya? Duduk dulu deh, duduk, duduk.
Aku benar-benar gak habis pikir.
Aku udah talak Elsa.
Tapi masih aja.
Perceraian ini belum sah di
Semuanya belum legal, Ma.
Kamu sih maksain buru-buru keluar rumah sakit.
Masih sakit begini, ngapain sih harus sekarang, no?
Nanti aja kan bisa.
Ya nggak apa-apa, karena aku pengen secepatnya semua kelar.
Kemarin harusnya sidang perdananya berjalan lancar malah.
Ini semua jadi batal gara-gara diserang sama Ricky.
Aku rasa ini semua gara-gara Elsa.
Elsa yang nyuruh dia.
Belum tentu Elsa yang ngelakuin ini semua.
Kamu gak boleh nuduh gitu dong.
Kalau gitu siapa, Ma?
Pertanyaan cuma gampang.
Sekarang aku nanya sama mama.
Yang tidak ingin aku bercerai itu siapa?
Iya, Mama tahu.
Tapi nggak boleh nuduh dulu dong kalau belum ada bukti.
Ya. Aduh, tuh kan.
Udah duduk dulu. Aduh, duduk, duduk, duduk.
Ya ampun, kamu tuh masih lemas.
Aduh, maksain sih.
Nih, mendingan kamu minum dulu.
Ada obat pereda.
Sakit dari dokter tadi.
Kayaknya satu deh nih.
Ini kantor polisi loh, Ma.
Iya udah gak apa-apa.
Mudahan aja bukti baru ini nantinya bisa menolong Elsa.
Ini apa lagi sih rencana Elsa?
Ngapain dia foto Andin sama Al seperti itu?
Kalau aku tanya Elsa, yang ada bisa ribut lagi sama Andin.
Tapi beneran maksudnya apa sih Elsa foto mereka?
Mbak, ini lo gak bohong kan sama semua berita ini?
Iya, nggak ada gunanya juga Andin bohong.
Berita ini harusnya jadi berita besar buat kamu, Elsa.
Berharap berita ini itu bisa nolongin kamu, Sa.
Supaya kamu tidak jadi pisah sama Nino.
Mbak cuma hanya punya niatan baik aja kok, nggak lebih dari itu.
Ternyata Mbak Andin masih punya sisi kemanusiaan buat gue.
Mbak Andin sebetulnya orang yang sangat baik.
Meskipun berulang kali gue bikin dia susah dan menderita.
Tapi dia tetap baik sama gue.
Walaupun kamu yang selalu bikin onar ya sayang.
Kalau kamu masih sekarang bekerja sama sama Ricky.
Harusnya kamu mikir berkali-kali lagi.
Kalau bisa berhenti.
Sa, yang diomongin sama Andin itu benar.
Coba kamu renungin deh.
Ya, makanya untuk itu.
Sekarang ini ada baiknya kamu jaga jarak dulu sama Ricky.
Kamu udah tahu kan?
Apa yang dia perbuat ke semua orang.
Dia membohongi semua orang dan termasuk kamu.
Karena kamu selalu berdiri di pihak aku.
Papa ke mana aja sih dari tadi Mama teleponin?
Ya, sorry hari ini Papa sibuk banget, Ma.
Tadi meeting sama beberapa supplier kopi.
Terus teleponnya papa charge ke kasir.
Ada apa, Ma?
Nino mau melaporkan Elsa ke kantor polisi, Pak.
Yang terindikasi itu adalah Ricky.
Dan Ricky sepertinya kerjasama dengan Elsa.
Kok bisa? Bukannya Elsa sama kamu?
Kamu gak ngizinin dia keluar kan?
Iya, tadi aku izinin Elsa pergi karena Elsa minta izinnya itu pergi buat casting, Pa.
Sekarang posisi kamu di mana?
Ini aku sekarang on the way ke kantor polisi Praja 5.
Ya udah, Papa ke kantor polisi sekarang deh, ya.
Tunggu di sana ya.
Iya, Pak, ini aku juga barengan sama Sal dan juga Andin.
Kok langsung kayak memutarbalikkan fakta gitu?
Padahal kan masuk Kiki gak kayak gitu tadi.
Kok tapi dia jahat ke Kiki.
Kiki nggak pernah deh ngadepin orang.
Ih, apa jangan-jangan?
Dia bakal suka.
Ngegelintir-ngegelintir kata-kata Kiki lagi ke ibu.
Kiki ngomong apa tuh sama dia disampaikan ke ibu apa?
Aduh, Kiki jadi sedih deh kalau kayak gini.
Padahal kan Kiki gak jahatin dia.
Tapi kenapa dia jahatin Kiki sampai sebegininya?
Ini kan udah namanya udah.
Ini namanya udah fitnah dong.
Terus pakai ngomong ke ibu kalau Kiki ngebosi lagi.
Padahal kan Kiki gak pernah ngeposti sama sekali.
Kiki juga gak pernah ngomong kayak gitu ke yang lainnya.
Ya, saya cuman pengen benar-benar bekerja aja di sini.
Kalau ada masalah pribadi.
Tolong jangan dibawa-bawa.
Tapi Mbak Siska tahu kan?
Kalau apa yang diomongin sama Mbak Siska tadi itu fitnah.
Duh, Mbak Kiki, sekali lagi.
Saya benar-benar minta maaf ya.
Ah, kalau omongan tadi saya itu nggak benar.
Ya udah kalau begitu saya ngomong lagi ke Bu Rosa ya.
Kalau omongan tadi itu nggak benar ya.
Bingung deh sama Mbak Siska ini maunya apa.
Saya udah berusaha loh minta maaf dan mengaku salah sama Mbak Kiki.
Saya kan cuma hanya untuk meluruskan saja.
Terus maunya Mbak Kiki gimana?
Saya juga bingung.
Aduh, makin gak paham deh Kiki sama nih orang.
Masa iya sih Kiki bersikap begitu ke Siska?
Saya kok agak kurang percaya ya.
Apa karena Kiki merasa dia lebih lama di sini?
Oma, Mama belum pulang juga.
Mama gak ketemu sama om.
Tadi mau bilang apa?
Kita nggak boleh manggil seseorang.
Orang dengan sebutan seperti itu tidak baik.
Kalau baik itu kayak Papa Al.
Bukan kayak Om Nino.
Kalau gitu aku panggil nama aja ya, Oma.
Ya, itu lebih baik.
Jadi sekarang kamu manggil Om Baik itu dengan sebutan nama aja.
Gak boleh pakai sebutan lain. Ya.
Panggil nama lebih baik.
Tapi aku gak mau deket-deket sama Om Nino.
Hadiah dari Om udah aku kumpulin kok, Ma.
Besok mama mau nggak ya antarin aku buat balikin ke Om Nino?
Anak ini semakin kritis dan semakin memahami situasi.
Dia tidak bisa lagi dibohongi.
Ternyata pemikiran Reina.
Lebih dewasa dari anak-anak seumurnya.